Berikutnya, Saudara, adu jotos nyaris terjadi antara Komisioner KPU dengan Komisioner Bawaslu Maluku Utara.
Saat berlangsungnya rapat pleno rekapitulasi perolehan suara tingkat Provinsi Maluku Utara.
Kericuhan diduga lantaran adanya ketidaksesuaian data perolehan suara dengan data penyelenggara pemilu.
Kericuhan bermula saat salah satu komisioner Bawaslu Maluku Utara melayangkan protes.
Dan mendatangi meja rapat komisioner KPU Maluku Utara.
Salah satu komisioner KPU Maluku Utara yang emosi mencoba mengejar anggota Bawaslu dan nyaris adu jotos.
Kejadian ini cepat dilerai oleh polisi.
Pleno kembali memanas saat Komisioner Bawaslu didorong oleh salah satu anggota KPU lainnya saat hendak kembali ke meja.
Anggota Bawaslu mengaku aksinya dilakukan sebagai bentuk protes ke KPU.
Yang telah mengesahkan suara di saat masih ada sejumlah selisih suara.